Setelah film Dilan menelan sukses, sebuah film drama percintaan kembali akan menghibur pecinta film tanah air.
Film berjudul Revan dan Reina yang berkisah tentang cinta segitiga siap menarik hati para penikmat film drama Indonesia.
Spesialnya lagi, film ini dibesut oleh seorang remaja dari Surabaya yang masih berusia 15 tahun.
Karya novel penulis Krista Bella berjudul Revan dan Reina ini akan siap diputar di bioskop tanah air.
Diperkirakan menjadi tandingan film Dilan yang kini masih digandrungi para remaja.
Dari sebuah cerita pasangan kekasih bernama Revan yang diperankan oleh Brian Domani dan Reina diperankan Angela Gilsha.
Menceritakan perjalanan cinta.
Mereka yang ternyata ada kehadiran orang ketiga.
Yakni teman masa kecil Reina bernama Fabian yang diperankan aktor Irsyadillah.
Cinta segitiga ini semakin menjadi dilema.
Tatkala Reina harus memutuskan melabuhkan cintanya kepada Revan atau Fabian yang telah mendonorkan tulang sumsum untuk penyakitnya.
Film ini semakin istimewa dengan keterlibatan Wilson Tirta sebagai CEO produser cilik asal Surabaya.
Karya Wilson akan disambut positif seluruh pecinta perfilman Indonesia.
Seperti halnya Wilson, Angela Gisa yang memerankan sosok Reina berharap film pertamanya ini mampu menyaingi film Dilan yang populer saat ini.
Aku bisa langsung belajar dari proses readingnya, langsung dari coachnya.
Jadi ya dengan waktu yang singkat, cuma 2 minggu doang itu aku bisa lihat diri aku sendiri tuh kayak wow, ini beneran aku yang ngerti.
Yang maksudnya yang acting ini beneran aku gitu, masih agak nggak nyangka sih aku bisa ngelakuin.
Bagi penggemar film Indonesia yang tak sabar lagi menyaksikan drama lucu dengan bumbu romantis ini,
Bisa menyaksikannya di bioskop tanah air pada 29 Maret nanti.